Ya, kalau berbicara mengenai sosok wanita ataupun sosok Kartini masa kini,
Tidak hanya Nur Alifa yang bisa menembus batas.
Tapi juga ini ada sosok wanita yang satu ini terbilang tangguh.
Karena memilih pekerjaan sebagai tukang parkir yang kebanyakan digeluti kaum Adam.
Dan sudah 17 tahun Sri Lestari mencari rezeki di area parkir Pasar Rebo,
Purwakarta, Jawa Barat.
Ia tetap semangat meski kadang harus menghadapi panasnya terik matahari.
Maupun dinginnya guyuran hujan.
Ada yang berbeda di areal parkir Pasar Rebo, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Di antara tukang parkir yang didominasi kaum laki-laki.
Terselip seorang wanita.
Tanpa sungkan, tukang parkir wanita ini gesit dan tangguh.
Ketika melayani pemilik kendaraan yang hendak parkir.
Maupun meninggalkan area parkir.
Sri Lestari, di usianya yang sudah tidak muda lagi, 58 tahun.
Ia masih mampu bekerja sebagai tukang parkir.
Sri Lestari, tukang parkir wanita satu-satunya di area parkir Pasar Rebo Purwakarta,
Sudah menggeluti pekerjaannya selama 17 tahun demi menghidupi keluarga.
Sebelum menggeluti pekerjaan sebagai juru parkir,
Sri Lestari pernah mencoba semua jenis usaha.
Baik berjualan sayuran, makanan, dan juga membuka kedai kopi.
Namun, semua usahanya kandas lantaran modal untuk usaha habis.
Untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari.
Hingga akhirnya dirinya memutuskan untuk menjadi juru parkir.
Di Pasar Rebo Purwakarta.
ibu sudah tujuh belas tahun dari dua ribu satu
latar belakangnya kenapa jadi tukang parkir
Ya, tukang parkir kan nggak pakai modal.
Kalau dagang-dagang kan harus pakai modal.
Nggak ada modal untuk berdagang.
Ini kan membutuhkan tenaga besar, tapi laki-laki.
Ini bukan perempuan nih, gimana Bu?
Iya sih, tapi alhamdulillah masih ke.
Masih ada tenaga mungkin.
Warga Cihuni, Kecamatan Pasawahan, Kabupaten Purwakarta ini
Dalam menjalani hidupnya sebagai tukang parkir,
Sudah terbiasa menghadapi teriknya matahari dan guyuran hujan.
Demi mengais rupiah.
Sri Lestari bisa mendapatkan penghasilan 50 hingga 100 ribu rupiah per hari.